Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI sekaligus tersangka kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I, Eni Maulani Saragih,
Mengaku diperintah petinggi Golkar mengawal proyek PLTU.
Eni juga menegaskan atasannya di Partai Golkar yang seharusnya bertanggung jawab atas kasus ini.
Eni Maulani Saragih mengungkapkan hal ini sebelum masuk ke ruang pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Hari ini Eni diperiksa sebagai saksi bagi mantan Menteri Sosial Idrus Marham.
Pemeriksaan ini diduga untuk mendalami peran Idrus dalam proyek PLTU Riau I dan mengungkap pihak lain yang turut terlibat dalam pengaturan proyek senilai 900 juta dolar Amerika ini.
Saya memberikan tugas kepada saya. Itu Setnov apa Airlangga, Bu? Ya pokoknya atasan saya pada zamannya.
Atasan pada zamannya. Atau atasan di Munaslub? Pokoknya atasan saya pada zamannya saya diberikan.
Tugas, karena saya sebagai petugas partai untuk mengawal. Hah? Ya, saya sudah ceritakan semua kepada penyidik dan itu memang kronologis saya sampaikan tadi sekali lagi bahwa itu kronologis saya dari awal saya ditugasi partai untuk mengawal PT Riau sampai saya ada di sini.
Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Maria.
Maria, sejauh ini apa hasil pemeriksaan?
Terhadap Eni Maulani Saragi.
Tadi Eni juga mengatakan bahwa dia diperintah untuk mengawal kasus atau proyek PLTU Riau I ini.
Apakah ada kemungkinan bahwa nantinya akan muncul tersangka-tersangka baru yang segera ditetapkan oleh KPK?
Selamat siang, Alfian.
Hasil pemeriksaan sampai saat ini masih belum bisa saya bicarakan kepada Anda.
Karena memang Eni Maulani Saragih sampai dengan saat ini masih dalam proses pemeriksaan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menarik, Alfian, apa yang kemudian dinyatakan.
Oleh Eni Saragih tadi ketika sebelum masuk ke ruang pemeriksaan.
Betul seperti yang Anda ungkapkan bahwa Eni sempat menyatakan dirinya ditugaskan oleh Partai Golkar untuk mengawal proyek PLTU Riau I.
Dan bahkan tadi Eni menyatakan bahwa ini adalah kronologis di mana dirinya sampai ke tangan KPK hari ini.
Yaitu karena ia diminta oleh partainya untuk mengawal kasus atau mengawal proyek PLTU Riau I.
Dan kemudian ketika kami tadi mempertanyakan.
Tanyakan siapa yang dimaksud sebagai Partai Golkar, atasannya di Partai Golkar.
Eni tidak ingin menyebutkan nama.
Tetapi Alfian, saya memiliki beberapa catatan.
Ketika proses proyek PLTU Riau I berjalan,
Eni Saragih merupakan salah satu dari ketua DPP Partai Golkar.
Yaitu di bidang Ketua Bidang Energi dan juga Energi Terbarukan.
Kemudian posisinya ini Eni berada persis di bawah ketua umum. Artinya
Kepada Ketua Umum Partai Golkar.
Yang saat itu tidak lain adalah Setia Novanto.
Kemudian selain atasan Eni Saragi.
Tadi sudah saya sebutkan yaitu Setia Novanto.
Ada lagi yaitu Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Yang saat ini juga sudah menjadi tersangka dari kasus PLTU Riau I.
Kemudian ada nama Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto.
Yang saat ini menjabat sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Dan kemudian kalau kita.
Menghubungkan kasus PLTU Riau I beberapa waktu yang lalu juga sempat disebutkan.
Bahwa ada dugaan aliran dana mengalir dalam Munaslup atau Rapimnas Partai Golkar.
Pada Desember 2017 yang lalu.
Atau sekitar tanggal 18 Desember 2017.
Dan kalau melihat susunan panitia dalam Munaslub dan juga Rapimnas Partai Golkar,
Eni berada di ranah bendahara.
Artinya ia berkewajiban untuk mencari dana.
Untuk mewujudkan Munaslup dan juga Rapimnas Partai Golkar ini.
Dengan baik di Bali.
Dan kemudian kalau kita melihat susunan panitianya lagi.
Alfian, ini ada penanggung jawabnya adalah Idrus Marham.
Kemudian Erlangga Hartarto.
Dan juga bendahara umum dari Partai Golkar.
Kemudian kalau kita melihat siapa operating committee.
Dari Munaslup dan juga Rapimnas Partai Golkar ini.
Adalah Agus Gumiwang yang saat ini menjabat sebagai Menteri Sosial menggantikan tersangka Idrus Marham.
Serta ada ketua dari penyelenggara.
Tetapi sekali lagi Alfian, ini memang belum disebutkan nama atau siapakah yang kemudian terindikasi sebagai atasan Eni Saragih.
Yang kemudian menugaskan Eni untuk mengawal PLTU Riau I ini.
Kemudian yang menjadi menarik, Alfian, dalam kasus ini.
Tidak hanya 900 juta US dollar saja yang kemudian menjadi gula atau pemanis bagi PLTU Riau I.
Ternyata ini juga terkait dengan beberapa tender atau pembelian listrik.
Dan juga batu bara yang tersimpan di dalamnya.
Saya memiliki beberapa catatannya, Alfian, pada 24 Januari 2018 ini keluar letter of intent.
Atau LOI yang kemudian dikeluarkan oleh PLN.
Yang kemudian pemegang sahamnya Johannes Budi Sutrisno Koco sudah menjadi tersangka di KPK.
Dan dalam surat ini merupakan surat minat PLN.
Yang menyebutkan akan berminat untuk melakukan perjanjian jual beli dengan Black Gold.
Dan di sinilah yang kemudian dinilai menjadi akar dari permasalahan adanya dugaan suap dan juga korupsi di proyek PLTU Riau I.
Kita mundur sedikit Alfian, sebelum adanya letter of intent yang kemudian diberikan oleh PLN kepada Black Gold.
Ini ada beberapa kali uang yang kemudian diserahkan oleh Johannes Budi Sutrisno Koco kepada Eni Saragih.
Catatannya adalah sekitar Desember 2017.
Kemudian ada 2 miliar rupiah yang diberikan Koco kepada Eni.
Kemudian 2 bulan.
Setelah adanya letter of intent diterima oleh Black Gold.
Ini kemudian Koco menyerahkan uang 2 miliar kembali kepada Eni Saragih.
Dan selanjutnya pada bulan Juni dan pada bulan Juli 2018.
Ini diserahkan 300 juta rupiah dan 500 juta rupiah.
Dan ini adalah angka terakhir yang kemudian diserahkan Koco kepada Eni sebelum mereka terciduk dalam operasi tangkap tangan KPK kemarin.
Kemudian tidak hanya itu, Alfian.
Bahwa mengapa kemudian PLTU Riau I.
Ini menjadi cukup menarik.
Kita melihat skemanya, Alfian.
Bahwa penyelenggara atau pembangun proyek PLTU Riau I ini ada dalam ranah konsorsium.
Di mana Black Gold menjadi salah satu perusahaan yang ditunjuk langsung untuk mengerjakan ini bersama dengan PJB, PLN Batubara dan juga China Huadian.
Tidak hanya mendapatkan keuntungan dalam proses jual beli listrik yang sudah jadi ketika proyek PLTU Riau 1 ini sudah tergarap.
Juga nantinya akan mendapat keuntungan karena ternyata pasokan 25 hingga 30 tahun batubara yang akan menghidupkan PLTU Riau 1 ini berasal dari Samantaka Batubara.
Yang merupakan anak perusahaan dari Black Gold Natural Resources Limited.
Dan di sini kita bisa melihat bagaimana gula atau hal yang cukup manis untuk menarik sebuah perusahaan menginginkan tender PLTU Riau I ini.
Dan inilah yang diduga menjadi penyebab dari pusaran kasus di PLTU Riau I.
Saat ini kami di sini masih menunggu bagaimana hasil dari pemeriksaan terhadap Eni Saragih karena saat ini Eni diperiksa sebagai saksi bagi Idrus Marham yang merupakan atasannya.
Yang kemudian tadi juga sempat ia menyebutkan atasan-atasan di Partai Golkar.
Kita masih menunggu siapa atasan yang sesungguhnya disebut oleh Eni Saragih atau dimaksud oleh Eni Saragih ini, Alfian.
Ya, Maria, kalau tadi dikatakan bahwa memang apa yang disampaikan Eni Saragih ini cukup menarik begitu ya, setelah sekian lama dia diperiksa terkait dengan saksi untuk menjadi saksi dari Idrus Marham.
Tersangka Idrus Marham. Kenapa akhirnya baru kali ini atau baru hari ini Eni Saragih mau mengungkapkan bahwa dia sengaja diperintah atau diminta untuk mengawal proyek PLTU 1 ini oleh Partai Golkar?
Sebetulnya Alfian, Eni Saragih sendiri sudah beberapa kali mencoba ingin mengungkapkan hal ini.
Ini ada beberapa catatan yang kami dapatkan ketika beberapa kali kemudian melakukan wawancara dengan Eni Saragih sebelum dan sesudah pemeriksaan di KPK.
Ini bahkan juga sempat menyebut.
Mengiyakan ada aliran dana yang mengalir ke Munaslub dan juga Rapimnas Partai Golkar.
Ia juga sempat mengiyakan bahwa ada beberapa pihak di Partai Golkar yang juga terlibat dalam kasus ini.
Terbukti KPK juga sudah menetapkan Idrus Marham sebagai tersangka dan juga beberapa kali nama-nama yang kemudian ia sebutkan atau Eni sebutkan ini sudah diperiksa oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita ingat ada Setia Novanto yang juga sudah diperiksa, kemudian ada beberapa pihak lainnya yang juga turut diperiksa dalam kasus PLTU Riau I ini.
Dan kemudian juga Eni Saragih sebetulnya sudah mengajukan diri untuk menjadi justice kolaborator di KPK dalam kasus PLTU Riau I.
Namun memang kami belum mendapatkan informasi apakah kemudian ini dikabulkan oleh KPK ataukah tidak.
Tetapi yang jelas tadi Eni juga sudah menyatakan bahwa dirinya sudah memberitahu kepada penyidik apa-apa saja yang kemudian ia ketahui dari proses pengawalan dalam tanda kutip proyek PLTU Riau 1 ini.
Alfian, dan kita masih menunggu apalagi yang kemudian ingin di.
Dibicarakan atau diungkapkan oleh seorang Eni Saragih.
Baik, terima kasih Maria Sarjana langsung dari Gedung KPK Jakarta.